Sejak pagi, belasan truk terus warawiri di lokasi proyek tol Solo Yogyakarta di Ruas Sawit, Boyolali, Jawa Tengah.
Berpacu dengan waktu, Badan Usaha Jalan Tol PT Jogja Solo Marga Makmur menargetkan sesi 1.1 antara Colomadu dan Sawit dapat dilalui pemudik menjelang Lebaran ini.
Meski baru 6 km, operator optimistis jalur fungsional ini bisa memberikan alternatif pemudik menghindari kemacetan panjang di arteri Kartasura Menjangan.
Selain keberadaan beberapa persimpangan jalan, ruas arteri Solo Yogyakarta ini juga ramai dengan rumah makan, pusat kuliner dan oleh-oleh, serta objek vital milik tentara.
Lazimnya pembangunan jalan tol, beberapa industri rumahan dan rumah makan akan terkena imbas.
Tol Trans Jawa misalnya.
Banyak lokasi transit di sepanjang Subang, Indramayu hingga Cirebon gulung tikar.
Ada daerah-daerah yang mendapatkan manfaat ya dari pembangunan jalan tol dan ada daerah yang sama sekali sulit untuk berkembang.
Karena dia tidak bisa lagi memanfaatkan potensi wilayahnya karena tidak dilintasi oleh jalan tol.
Nah, di sinilah sebetulnya yang diperlukan kolaborasi, sinergi, dan integrasi antara perencanaan pembangunan jaringan jalan tol.
Pengembangan wilayah, pengembangan ekonomi, dan potensi pengembangan sektor lainnya.
Sejak September 2020, Badan Pengatur Jalan Tol (BPJT) menugaskan empat perusahaan gabungan swasta dan BUMN membangun Tol Solo Yogyakarta.
Jasa Marga menargetkan jalan tol sepanjang 96,57 km ini akan rampung secara bertahap.
Sesi 1 ruas Kartasura Purwomartani dapat operasional di akhir tahun ini.
Nantinya, operator tol akan menggandeng usaha menengah dan pekerja kreatif mengisi ruang-ruang usaha di dalam tol.
Karena memberikan edukasi, karena pasti kan di non jalan tol dengan di rest area tentu akan berbeda ya.
Bagaimana mereka harus meningkatkan kompetensinya, kemudian menyediakan UMKM ya, makanan, minuman, atau misalnya oleh-oleh, itu yang bisa bersaing.
Nah, itu.
Tentu dari dinas setempat, kemudian juga dari kami tentu punya program untuk mendukung bagaimana agar UMKM naik kelas.
Pembangunan tol berbiaya investasi 27,5 triliun ini tentu dapat meningkatkan dan memudahkan mobilisasi orang dan barang.
Namun, keberadaan tol ini selayaknya bisa memberi manfaat bagi wilayah yang selama ini menikmati dampak ekonomi kekayaan budaya dan kuliner.
Di sepanjang jalan Solo dan Yogyakarta.
Mufti Akbar, Taufik Rifani, Boyolali, Jawa Tengah.